Mampu. Baik, Kanjeng Ratu. Apa yang terjadi ini, Mas? Apa yang terjadi? Keluar kamu dari tubuh anak ini.
Pertemuan, Biung. Batalkan. Keluar kamu dari tubuh anak ini, roh jahat!
Kamu sudah sadar, nak?
Kamu sudah sembuh, Nak.
Apa ini Kanjeng Ratu yang membantu, Mas?
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Terima kasih telah mendengarku.
Terima kasih telah menyembuhkan anak kami.
Jangan berterima kasih kepada aku.
Berterima kasihlah.
Pada Sang Pencipta.
Sang pemberi kekuatan.
Kang Murbeng Jaka.
Sekarang kita bisa melanjutkan perjalanan kita, Cundemanik.
Sendiko dawuh Kanjeng Ratu.